Konvoi mobil mewah di Tol Andara yang diberhentikan polisi sempat viral di media sosial pada Minggu 23 Januari 2022.
Dalam unggahan foto kamera di tol, terlihat rombongan konvoi mobil mewah sedang membuat dokumentasi video sembari melaju di jalan tol.
Sejumlah mobil membuka bagasi kendaraan dalam kondisi berjalan sambil merekam video.
Selain itu juga terdapat mobil yang membuka atapnya untuk merekam video konvoi.
Peristiwa tersebut lantas dibubarkan oleh pihak kepolisian.
Polisi sempat menegur para pengendara dan meminta mereka untuk membubarkan diri.
Tak ada sanksi tilang karena pengendara dinilai kooperatif.
Di mana pawai tersebut sambil melaksanakan pengambilan gambar dokumentasi.
Yang itu sebenarnya tidak boleh.
Di dalam tol mengeluarkan anggota badan, membuka kapnya.
Untuk mengambil gambar-gambar tidak diperbolehkan.
Memang dalam pelaksanaan kemarin dia memakai dua jalur.
Pakai dua jalur, yang satu jalur dipakai orang umum.
Tapi orang umum yang di jalur yang paling kanan itu melihat mobil konvoi kan dia nggak langsung jalan.
Tapi lihat ikut shooting juga di situ.
Akhirnya terjadi kepadatan di jalan. Nah.
Kepada cnnindonesia.com, salah satu anggota komunitas mobil mewah, Akbar Rais mengaku
Tak mendapat izin untuk mendokumentasikan.
ketika dianggap menggantikan iring iringan tersebut di jalan tol
Kegiatan dokumentasi itu adalah bagian dari hobi.
Polisi menambahkan aksi konvoi tersebut mengganggu serta berbahaya bagi pengguna jalan yang lain.
Lantaran konvoi dilakukan di dua jalur tol.
Karena kooperatif, petugas hanya membubarkan dan memberikan imbauan kepada anggota konvoi tersebut.
Karena telah mengganggu jalan dan membahayakan.
Tim Liputan CNN Indonesia.